Tahap awal ada 4 sekolah di Brebes yang disiapkan membuka pembelajaran tatap muka pada awal April nanti.
Masing-masing SMP Negeri 1 Brebes, SMA N 3 Brebes, SMKN 1 Kersana, dan MAN 1 Brebes.
Tenaga pengajar di empat sekolah ini mulai menjalani vaksinasi dengan dibantu petugas Dinas Kesehatan.
Pemberian vaksin ini merupakan tahap pertama.
Mereka akan kembali disuntik setelah 14 hari.
Pemberian vaksin ini sebagai salah satu syarat yang harus dipenuhi sebelum sekolah membuka pembelajaran tatap muka.
Selain vaksin tadi, masing-masing sekolah harus menyiapkan sarana dan prasarana protokol kesehatan. Kami sudah menugaskan Dinas Kesehatan untuk
Sehingga mulai minggu depan insya Allah kita akan melaksanakan vaksinasi terutama untuk tenaga pengajar, guru, dan sebagainya pada sekolah-sekolah tersebut. Ini sebagai tahapan awal kita, sehingga pada kesiapan nanti tanggal 5 April insya Allah kita sudah siap semuanya.
Salah satu sekolah yang hari ini menjalani vaksinasi adalah SMP Negeri 1 Brebes.
Di sekolah ini, ada 56 orang baik guru maupun karyawan yang mendapatkan vaksin.
Secara keseluruhan, dari 56 orang tersebut, hanya 2 yang dinyatakan gagal.
Sebenarnya tanpa itu pun kami sebenarnya sudah siap untuk melaksanakan.
Tapi bagaimanapun karena memang ini aturan, ya kita tetap menunggu surat.
Dari Gubernur. Alhamdulillah SMP 1 adalah satu-satunya untuk sekolah menengah pertama di Kabupaten Kudus.
Yang menjadi piloting untuk pelaksanaan PTM pada akhir tahun pelajaran ini.
Jelang tatap muka 5 April nanti, sekolah ini juga sudah memenuhi semua syarat yang ditentukan.
Seperti fasilitas cuci tangan dan lainnya.
Sekolah ini juga sudah memberikan masker dan face shields kepada seluruh siswa.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.